Tinggalkan tempat ini, segera membubarkan diri. Kami mengambil tindakan hukum.
Unjuk rasa menolak PPKM darurat di Bandung, Jawa Barat berakhir ricuh pada Rabu siang.
Diduga aksi demonstrasi yang awalnya digelar ratusan pengemudi ojol dan pedagang balai kota ini.
Ditunggangi masa tak dikenal sehingga berakhir dengan kericuhan.
Selain melakukan konvoi dari Jalan Wastu Kencana, ratusan massa tidak dikenal tersebut.
Juga melakukan pemblokiran Jalan Dago dan Sulanjana Bandung.
Aksi pemblokiran jalan tersebut berimbas kemacetan panjang di ruas Jalan Sulanjana dan Dago.
Petugas Polrestabes Bandung berupaya membubarkan dengan mengejar peserta unjuk rasa.
Yang sebelumnya merusak fasilitas umum.
Masa yang sebagian pelajar SMP dan SMA ini berhasil diamankan petugas.
Dari hasil pemeriksaan swab antigen sementara diketahui sebanyak 3 pengunjuk rasa.
Di bawah umur reaktif COVID-19.
Sementara 5 orang lainnya harus menjalani pemeriksaan intensif.
Di Polrestabes Bandung.
Usai tertangkap tangan membawa bom molotov. Adapun 150 orang itu terdiri dari mahasiswa 9 orang.
Sebelum terjadi kericuhan, masa dari driver ojol, pedagang, dan literasi pemuda Bandung.
Berunjuk rasa di depan pintu masuk Balai Kota Bandung.
Para pedagang mengaku tak mempunyai pendapatan karena
Usahanya ditutup, begitupun dengan driver ojol.
Kebijakan pemerintah Kota Bandung menutup jalan 3 kali sehari dinilai sangat merugikan.
Mereka meminta pemerintah Kota Bandung bertanggung jawab.
Mengganti kerugian yang selama ini mereka tanggung.
Tim Liputan, CNN Indonesia.